Sebuah pipa yang diindikasi milik Pertamina di kawasan Melong, Cimahi Selatan terbakar hebat Selasa siang.
Besarnya api yang membumbung tinggi bisa dirasakan panasnya dengan jarak 100 meter dari lokasi.
Dari informasi yang berkembang, lokasi terbakar dekat dengan proyek kereta cepat.
Api besar menyembur dan membumbung tinggi yang berasal dari sebuah pipa yang diduga milik Pertamina. Pabrik.
Besarnya api, panas yang ditimbulkan ini bisa dirasakan dengan jarak 100 meter dari lokasi kebakaran.
Warga yang tinggal di sekitar lokasi pun langsung panik dan berjibaku membawa ember berisi air dan menyiramkan ke area pepohonan dan area kering agar tidak merambat ke permukiman warga.
Menurut warga, sebelumnya terjadi letupan dan sesaat kemudian api menyembur ke angkasa.
Hingga berita ini diturunkan, petugas pemadam kebakaran masih berupaya memadamkan api.
Namun karena besarnya api, petugas tidak bisa mendekat ke titik api.
Dan dari informasi, lokasi terbakar dekat dengan proyek kereta cepat.
Dan kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia Tresna Pamungkas di Cimahi Selatan, Jawa Barat.
Ya, Tresna, kita ingin mengupdate situasi terkini di sana.
Apakah kebakaran sudah ditangani oleh pihak pemadam kebakaran di sana?
Apa kemudian pantauan Anda sore ini?
Hingga saat ini para petugas pemadam kebakaran yang berasal dari Kota Cimahi, Kabupaten Bandung Barat, dan Kota Bandung.
Nyaris lebih dari 11 armada mobil pancar berada di lokasi dan berupaya untuk memadamkan api.
Namun kondisi api yang terus membesar dengan intensitas membumbung cukup tinggi.
Petugas tidak bisa terlalu mendekat untuk memancarkan air.
Hingga saat ini petugas.
Masih berupaya memadamkan api dengan jarak yang tidak terlalu dekat ke lokasi.
Dan di sini juga sudah banyak ambulans.
Sekitar ada 3 sampai 4 ambulan berada di lokasi.
Petugas kepolisian dan seluruh jajaran, mungkin ada dari pihak perusahaan juga ada di sekitar dan terlihat sibuk.
Dan informasi yang saya dapatkan memang betul itu.
Api berasal dari pipa yang diduga itu milik Pertamina dan lokasinya sangat dekat dengan proyek kereta api cepat.
Dan dari informasi yang saya dapatkan juga, ada korban meninggal dunia yang saat ini sudah dibawa ke rumah sakit.
Di mana korban diperkirakan merupakan.
Operator yang ada di dalam kendaraan berat.
Tresna, dari informasi awal yang Anda terima, apa kemudian yang menjadi penyebab kebakaran pipa Pertamina ini?
Bagaimana kronologinya yang Anda dapatkan dari saksi mata di sana?
Dari saksi mata yang sebelumnya sudah saya sampaikan bahwa.
Api berasal dari pipa dan sebelumnya terjadi.
Semacam ledakan.
Dengan intensitas cukup keras terdengar.
Lalu tiba-tiba api menyembur dari pipa tersebut.
Namun lebih jauh penyebab terjadinya kebakaran belum bisa diketahui secara pasti karena.
Hingga saat ini masih dalam penyelidikan petugas.
Tresna, bisa kita konfirmasi apakah betul yang terbakar ini adalah pipa milik Pertamina?
Atau sudah ada keterangan lebih lanjut mengenai
Hanya sekarang belum ada konfirmasi secara pasti.
Namun saya mendengar dari beberapa petugas dan.
Menyebutkan bahwa pipa tersebut memang milik Pertamina begitu.
Tresna, tadi juga disebutkan di informasi awal bahwa kemudian.
Dari jarak yang cukup jauh terasa kobaran api ini ke.
Perumahan warga sekitar.
Bagaimana kemudian proses evakuasi?
Apakah Anda juga melihat warga sekitar melakukan
Evakuasi terhadap penduduk di sana?
Panasnya api itu bisa dirasakan hampir lebih dari 100 meter.
Bahkan saat terjadi ada sebuah kendaraan milik warga.
Dan itu nyaris meleleh karena panasnya yang ditimbulkan oleh api. Dan
Warga sekitar pun.
Berupaya memindahkan kendaraan.
Sekaligus warga pun menyiramkan airnya kepada kebun-kebun yang ada di sekitar warga agar tidak terbakar.
Karena pohon-pohon yang ada di sekitar.
Kebakaran itu sudah layu.
Tresna, bisa digambarkan ada di jarak berapa
Meterkah kawasan pemukiman di sana sehingga kemudian.
Ini juga cukup berdampak hebat terhadap penduduk di sana dan juga permukiman di sana.
Apa antisipasi dari sejumlah pihak terkait untuk mengevakuasi warga di sana?
Lokasi warga dengan tempat kejadian kebakaran itu sangat dekat ya, karena lebih.
Kurang lebih 100 meter dari lokasi.
Hingga saat ini petugas kepolisian cukup keras menghalau warga supaya tidak mendekat ke lokasi.
Selain itu, jalur jalan yang sering dilalui.
Sekarang di blok dan.
Tidak boleh dilalui oleh kendaraan karena.
Lokasi kebakaran berada tepat di samping jalan raya.
Baik, baik. Terima kasih.
Jurnalis Transmedia Tresna Pamungkas di Cimahi Selatan, Jawa Barat.
Kita akan terus pantau nanti informasi selanjutnya.
Apakah kemudian ada pernyataan resmi dari pihak Pertamina yang memang sampai saat ini belum terkonfirmasi?
Betul atau tidak ini pipa yang terbakar saat ini adalah milik Pertamina dan proses pemadaman.
Juga saat ini masih terus dilakukan oleh pihak pemadam kebakaran karena.
Api juga cukup besar dan upaya pemadaman ini juga dibantu oleh warga sekitar dengan cara manual begitu.
Kita akan tunggu update-nya selanjutnya seperti apa nanti di CNN Indonesia.
Ya, terkait dengan kebakaran dan informasi terbakarnya pipa yang diduga milik Pertamina ini diindikasi.
Adalah milik Pertamina di kawasan Melong, Cimahi Selatan.
Pada Selasa siang dan besarnya api yang membumbung tinggi ini bisa dirasakan panasnya dengan jarak 100 meter dari lokasi.
Dan dari informasi yang berkembang, lokasi terbakar dekat dengan proyek kereta cepat.
Api besar ini menyembur dan membumbung tinggi yang berasal dari sebuah pipa yang diduga milik Pertamina.
Dan saking besarnya api, panas yang ditimbulkan bisa dirasakan dengan jarak 100 meter dari lokasi kebakaran.
Warga yang tinggal di sekitar lokasi pun langsung panik dan
Berjibaku membawa ember berisi air dan menyiramkan ke area pepohonan dan area kering agar tidak merambat ke pemukiman warga.
Menurut warga, sebelumnya terjadi letupan dan sesaat kemudian api menyembur ke angkasa.
Hingga berita ini diturunkan, petugas pemadam kebakaran masih berupaya memadamkan api.
Namun karena besarnya api, petugas tidak bisa mendekat ke titik api.
Dan dari informasi, lokasi terbakar ini dekat dengan proyek kereta cepat.